Pasukan militer Ukraina mengklaim pihaknya telah menghancurkan.
Iring-iringan tank Rusia di dekat ibu kota Kiev.
Sekitar 8 tank dengan simbol huruf V.
Terekam dalam kondisi hancur terbakar.
Kepulan asap pun masih keluar dari kendaraan-kendaraan tempur tersebut.
Mereka pun mengatakan pasukan Rusia telah menghancurkan.
Banyak permukiman di sekitar daerah tersebut.
kepulan rusia telah menghancurkan banyak permukiman di sekitar daerah tersebut
Direkam berfoto di depan tank-tank tersebut. Думали, що можна відновити Радянський Союз номер 2, так хворі амбіції Путіна, от ми їх руйнуємо. Оце позаду нас нова історія України. Awal pekan ini, Rusia mengatakan mereka akan secara signifikan mengurangi operasi di daerah sekitar Kiev dan kota utara Chernihiv untuk meningkatkan

Pavliuk mengatakan ada serangan balik Ukraina dan beberapa penarikan Rusia.
Di sekitar pinggiran Brovary ke wilayah timur.